Pada hari ini juga, Komisi Pemberantasan Korupsi memeriksa mantan Bendahara Umum Partai Demokrat Muhammad Nazaruddin.
Terkait kasus pengadaan paket penerapan kartu tanda penduduk berbasis elektronik EKTP.
Nazarudin diperiksa sebagai saksi tersangka kasus IKTP Sugiharto.
Nazarudin kembali diperiksa untuk melengkapi berkas pemeriksaan Direktur Pengelolaan Informasi Administrasi Kependudukan.
Direktorat Jenderal Kependudukan dan Pencatatan Sipil Kementerian Dalam Negeri Sugiharto.
Mantan anggota DPR ini mengaku ada markup senilai 2,5 triliun rupiah dalam pengadaan iktp.
Nazar juga menjadi pihak pertama yang membeberkan adanya korupsi dalam pengadaan ini.
Selain itu, Nazar pun berulang menyebut keterlibatan mantan Menteri Dalam Negeri Gamawan Fauzi.
Dan mantan Ketua Umum Partai Demokrat Anas Urbaningrum dalam kasus ini.
Hingga kini KPK baru menetapkan.
Sugiharto sebagai tersangka.
Kita segera bergabung dengan Mahardika Utama dari gedung KPK.
Untuk mengetahui perkembangan kasus dugaan korupsi terhadap pengadaan iktp.
Dika, bagaimana hasil pemeriksaan KPK terhadap Nazarudin hari ini?
Selamat malam, Vito. Setelah diperiksa lebih dari 8 jam sejak pukul 11 siang tadi,
Sekitar 10 menit yang lalu Nazarudin sudah keluar menjalani pemeriksaan dan sudah kembali ke mobil tahanannya.
Dan sebelum ia kembali masuk ke mobil tahanan, ia menyatakan bahwa
Sekali lagi KPK harus menetapkan tersangka baru dalam kasus penerapan iKTP atau KTP berbasis elektronik.
Tahun anggaran 2011-2012 dengan nilai proyek sebesar 6 triliun rupiah.
Nazarudin menyebut KPK seharusnya menetapkan mantan Menteri Dalam Negeri era Susilo Bambang Yudhoyono.
Yaitu Gamawan Fauzi sebagai tersangka dalam kasus.
Ini. Namun memang belum bisa dipastikan secara terang seperti jelas begitu.
Sebenarnya apa keterlibatan langsung dari Gamawan Fauzi ini?
Ketika ditanya berapa bagian yang diterima oleh Gamawan Fauzi menurut versi dari Nazaruddin.
Nazarudin enggan memberikan jawaban.
Begitu pula terkait dengan nama-nama yang ia sebut sebelumnya, nama-nama anggota DPR yang ia sebut juga terlibat dalam kasus IKTP.
Yang dikatakan oleh BPK atau Badan Pemeriksa Keuangan.
Memiliki potensi kerugian sebesar 2 triliun rupiah.
Dan tadi juga selain memeriksa Nazaruddin, KPK pun memeriksa mantan Direktur Jenderal Kependudukan dan Catatan Sipil Kementerian Dalam Negeri yang bernama Irman.
Irman ini diperiksa untuk ketiga kalinya dalam kasus iktp ini.
Dan sempat dikatakan oleh salah satu petinggi di KPK bahwa akan ada tersangka baru dalam kasus ini.
Dan Irman memang menjadi salah satu indikasinya.
Namun tadi keterlibatan Irman pun digali ternyata hanya terkait dengan
Penunjukan tim dalam proyek penerapan iktp tahun anggaran 2011 dan juga 2012 hingga saat ini.
Irman masih berstatus sebagai saksi dan belum ada sprindik untuk dinaikkan statusnya sebagai tersangka.
Dan hingga kini sejak dikuak pada tahun 2014 lalu atau pada 2 tahun silam.
Iktp baru menetapkan satu tersangka saja di KPK, itu Sugiharto.
Yang merupakan Direktur Pengelolaan Administrasi Kependudukan di Ditjen Kependudukan dan Catatan Sipil.
Kementerian Dalam Negeri. Ini menjadi salah satu pekerjaan rumah dari KPK.
Yang hingga saat ini belum selesai menguak kasus iktp dan mengambil penjahat-penjahat kelas kakap dalam kasus ini.
Iya, angka 2 triliun adalah angka yang besar dan tidak mustahil jika pembagiannya juga tidak hanya bertumpu pada Sugiharto seorang.
Pertanyaannya kemudian, apakah ada kemungkinan tersangka baru ditetapkan?
Karena nama Gamawan Fauzi berulang kali disebutkan oleh Nazaruddin.
Dan juga Anas Urbaningrum.
Tanpa kita ketahui keterlibatan mereka secara pasti seperti apa.
Tentu saja tim penyidik sudah mendengarkan keterangan dari Nazar.
Tapi pertanyaannya kemudian, apakah akan ada tersangka baru berdasarkan pernyataan KPK sejauh ini, Dika?
Ya, pada pekan lalu memang penyidik atau pihak dari KPK sendiri menyatakan bahwa potensial sekali akan ada tersangka baru dalam kasus IKTP ini.
Sehingga sejauh ini baru satu tersangka saja yang ditetapkan.
Dan itu pun baru di level Ditjen atau Direktorat Jenderal Kependudukan Catatan Sipil.
Sebenarnya di atasnya lagi ada Dirjen Kependudukan dan Catatan Sipil yaitu Irwan.
Atau Irman maksud saya yang tadi sudah diperiksa namun statusnya hingga saat ini masih berstatus sebagai saksi.
Dan ada nyanyian juga dari Nazarudin yang menyebutkan ada keterlibatan Gamawan Fauzi, Anas Urbaningrum, sejumlah anggota Banggar DPR.
Tapi memang hingga saat ini KPK belum memberikan sinyalemen.
Apakah akan ada tersangka baru lagi dalam kasus iktp ini?
Namun yang pasti tadi Nazaruddin menyatakan bahwa dirinya di sini selain sebagai saksi juga berperan sebagai whistleblower untuk mengungkap korupsi di tubuh Kementerian Dalam Negeri dalam proyek senilai 6 triliun rupiah. Alvito.
Mardika Utama dari Gedung KPK. Terima kasih.